Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah menganggap Komisi Pemberantasan Korupsi tebang pilih menarget sasarannya dan lebih didasari kepentingan politik penguasa.
Fahri menilai banyak kasus korupsi yang lebih besar tidak dapat ditangani KPK.
Rasa muak Fahri Hamzah didasari banyak kasus besar yang justru tidak disentuh KPK dan menguap tanpa jejak.
Seperti kasus bantuan likuiditas Bank Indonesia, proyek reklamasi, sampai kasus korupsi pengadaan key container crane di PT Pelindo II dengan tersangka RJ Lino. Jadi kira-kira ini cepat apa lambat Yul?
Fahri menilai KPK melakukan tebang pilih termasuk menyasar koleganya Setya Novanto hingga menimbulkan drama pelarian yang menyita perhatian publik. Dari dulu kan bersalah apa sampai dia
fahri menilai kpk melakukan tebang pilih termasuk menyasar koleganya stiano fanto hingga menimbulkan drama pelarian yang menyita perhatian publik